Aguan beserta seluruh pengusaha.
Yang asli dari Singkawang yang telah banyak berpartisipasi dalam pembangunan bandara ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, pada pagi hari ini saya resmikan.
Bandar Udara Singkawang di Kota Singkawang, Provinsi Kalimantan Barat.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine dan penandatanganan prasasti.
Bagi kita semuanya. Shalom.
Adil Ka' Talino, Bacuramin, Kak Saruga, Basengat Kak Jubata.
Yang saya hormati Ketua DPR RI, Komisi 5.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Hadir bersama saya Pak Menteri Perhubungan.
Pak Menteri BUMN, dan Pak Menteri PUPR.
Yang saya hormati Gubernur Provinsi Kalimantan Barat.
Yang saya hormati Bapak Pimpinan Wantimpres yang juga hadir.
Beserta seluruh pengusaha yang asli dari Singkawang.
Yang telah banyak berpartisipasi dalam pembangunan bandara ini.
Kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Hari ini, pagi hari ini kita akan meresmikan pengoperasian.
Singkawang di Kota Singkawang, Provinsi Kalimantan Barat.
Bandara Singkawang ini dibangun dengan skema KPBU, kerjasama pemerintah dan badan usaha.
Dan juga bantuan CSR dari para pengusaha sukses asal Singkawang.
Tadi Pak Menteri Perhubungan sudah menyampaikan bahwa dari APBN 272 miliar.
Kemudian dari para pengusaha 155 miliar.
Saya menyampaikan terima kasih karena kalau pola ini bisa dilakukan di banyak bandara.
Atau banyak proyek atau banyak pelabuhan.
Ini akan mempercepat pembangunan infrastruktur yang berada di tanah air kita.
Artinya orang-orang yang berasal dari kota itu, orang-orang berasal dari kabupaten itu,
Orang orang berasal dari provinsi itu juga ikut berpartisipasi terhadap daerahnya masing-masing.
Sekali lagi untuk para pengusaha saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dengan panjang runway 2000 meter.
Kemudian terminalnya dibangun seluas 8.000 meter persegi.
Dan kita harapkan ini akan mempercepat mobilitas orang.
Mempercepat mobilitas barang, mempercepat mobilitas logistik dari dan ke Singkawang, dan kita harapkan nanti akan muncul titik-titik.
Pertumbuhan ekonomi baru di kota.
dan kita harapkan ini akan mempercepat mobilitas barang mempercepat mobilitas logistik
Saya tadi bisik-bisik ke Menteri Perhubungan bahwa bandara ini bisa dijadikan contoh, dikopi, direplikasi.
Di daerah-daerah yang lain, terutama skema kerjasamanya tadi.
Ada skema kerjasama pemerintah dan badan usaha plus CSR.
Ini akan sekali lagi akan mempercepat pengembangan potensi.
Yang ada di berbagai wilayah di tanah air kita.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Kalau bandaranya sudah siap, airportnya sudah siap.
Segera di Pak Menhub, segera disiapkan juga pesawat yang terbang ke sini.
Sebanyak-banyaknya, asal yang penumpangnya juga penuh.
Asal penumpangnya penuh pasti akan semakin banyak airline yang datang ke Singkawang.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, pada pagi hari ini saya resmikan.
Bandar Udara Singkawang di Kota.
Singkawang, Provinsi Kalimantan Barat.
Dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine dan penandatanganan prasasti.
Hadirin sekalian, dengan demikian Bandar Udara Singkawang telah diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.